Meski menyayangkan pencoretan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Pelatih Persib Luis Milla Aspas tetap mengapresiasi seluruh pemain serta tim kepelatihan pimpinan Shin Tae-yong.
Milla menilai mereka telah bekerja dengan baik dalam persiapan menuju Piala Dunia U20.
Namun, mantan pelatih timnas Indonesia ini menilai sepak bola Indonesia memiliki masa depan cerah.
Setelah memiliki banyak talenta muda yang berpotensi menyumbangkan prestasi bagi negara di masa mendatang.
Sementara pemain Persib Dedi Kusnandar berharap pencoretan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Diharapkan tidak mengganggu kondisi mental pemain muda yang dinilai memiliki karir sepak bola yang masih panjang.
Dengan skala besar ini impian semua pemain, pecinta, semua harapan masyarakat Indonesia.
Tapi ya sebagai pemain kita tidak bisa apa-apa dengan seperti hasil seperti ini.
Di luar itu kita tidak bisa apa-apa lagi.
Ya, kita semoga mudah-mudahan peristiwa ini ada hikmah di balik ini.
Dan semangat buat teman-teman usia 20, karir kalian masih panjang dan pokoknya semangat.
Batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 membuat Persebaya Surabaya kembali berharap bisa bermain di Stadion Gelora Bung Tomo.
Diungkapkan oleh manajer Persebaya, Yahya Alkatiri pada Kamis malam.
Bahkan, Wali Kota Surabaya telah mengizinkan Persebaya kembali bermain di Gelora Bung Tomo.
Dalam kompetisi Liga 1 musim ini, Persebaya menyisakan 4 laga, masing-masing melawan Persija, Arema, Persis Solo, dan Dewa United.
Persebaya berharap semua pertandingan bisa digelar di Stadion Gelora Bung Tomo dengan penonton.
Jadi kami dari Persebaya mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Kepada Pak Wali Kota atas supportnya.
Tapi yang kita ketahui bersama saat ini nih kalau nggak salah sejak bulan November izin GBT itu ada di PUPR.
Jadi ya semoga ini bisa PUPR dari PUPR bisa segera mengembalikan ke pihak wali kota.
Sehingga izin dari wali kota segera turun untuk Persebaya main di GBT.
Semoga aja ya nanti lawan Arema kita lihat perkembangannya seperti apa.
Semoga kami berharap, kami sangat berharap bisa main di GBT dan dengan penonton.
Sejak Gelora Bung Tomo tak boleh dipakai, Persebaya Surabaya selalu menggelar pertandingan di Stadion Joko Samudro, Gresik.
Tim Liputan CNN Indonesia.